Ya, memasuki hari kedua pasca ditingkatkannya status dari waspada menjadi siaga.
Jumat pagi Gunung Anak Rakatau masih terus mengeluarkan letusan.
Abu vulkanis dilaporkan membumbung setinggi 2.500 meter.
Pemantauan yang dilakukan oleh tim geologi Kementerian SDM di pos pemantauan Gunung Anak Rakatau.
Serang, Banten mencatat bahwa dalam satu menit terjadi paling banyak 9 kali letusan.
Gempa tremor pun terus terjadi dan terekam dari alat seismograf yang terpasang di Pulau Sertung. Itu masih Menhub. Ya, untuk mengetahui perkembangan selengkapnya sudah terhubung bersama rekan kami, koresponden CNN Indonesia Albi Pratama. Albi, saat ini Anda ada di kawasan Carita, Banten. Mungkin Anda bisa menceritakan bagaimana kondisi Carita saat ini. Apakah warga sudah mulai beraktivitas seperti biasa ataukah memang masih banyak warga

Terjadi seperti pada tanggal 22 Desember, maka PVMBG ini bisa mengantisipasi lebih cepat sehingga bisa menginformasikan kepada masyarakat juga lebih cepat. Karena sampai saat ini masyarakat diimbau untuk tidak dekat-dekat dengan bibir pantai dalam radius 500 meter sampai dengan 1 km. Yuda. Baik, Albi Pratama, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari kawasan Carita. Terima kasih atas partisipasi dan informasinya.